Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat Indonesia agar tetap mewaspadai kembali meningkatnya angka positivity rate COVID-19 akhir-akhir ini.
Meski kenaikannya kecil dan terkendali, Presiden kembali menekankan pentingnya kesadaran masyarakat melakukan vaksinasi booster.
Presiden Joko Widodo menyebut salah satu penyebab kembali naiknya angka positivity rate COVID-19 adalah libur Idul Fitri 2020.
Meski demikian, pemerintah mencatat angka kenaikannya tidak signifikan dan masih di posisi terkendali.
Hal ini terlihat dari persentase kenaikan jumlah kasus positif COVID-19 yang tidak lebih dari 5%. Positivity rate-nya masih di angka 1,03, di bawah, masih di bawah 5%. Kemudian juga laju transmisi ini juga masih di angka yang terkendali, 20 per 100 ribu per minggu terkendali. Tapi tetap kewaspadaan itu penting, oleh sebab